Salah satu pemain muda yang bersinar di musim IBL 2017-2018 adalah Abraham Wenas.
Permainannya yang menjanjikan di sepanjang musim membuat shooting guard dari Hang Tuah Sumsel ini meraih penghargaan terbaik sebagai Rookie of the Year.
Dengan catatan statistik 6,76 angka per game, pebasket muda berusia 22 tahun itu juga berperan membawa Hang Tuah Sumsel lolos ke babak Final Four musim 2017.
pemain muda yang berusia dua puluh dua tahun itu juga berperan membawa hang tuah sumsel lolos ke babak final empat musim dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Tapi saat itu final DBL, saya ajak mereka berdua untuk nonton. Dari situ mereka senang, kebetulan saya dapat MVP juga DBL waktu itu.
Jadi entah kenapa tiba-tiba mereka mendukung dan kebetulan Hang Tuah ngajak untuk jadi pemain pembinaan.
Dan di situ orang tua setuju, akhirnya dari situ jadi apa ya, udah dapat restu dari orang tua.
Berarti ya udah dikasih tanggung.
Jawab, tinggal jalanin aja. Intinya nggak setengah-setengah sih.
Ini sebagai motivasi saya untuk ke depannya lagi.
Apalagi ini masih awal kan.
Rookie of the Year itu bisa menjadi dukungan, bisa juga menjatuhkan.
Ya, mudahan saya bisa mengontrol diri saya aja sih untuk bisa menjadi lebih baik lagi.

SMP awal mula bermain basket, idola saya sekarang bermain satu tim dengan saya, Kelly Purwanto.
Dia jadi sosok yang pernah menjadi wallpaper di komputer saya waktu SMP.
Jadi ya nggak kebayang aja sekarang bisa main.
Kenapa saya mengidolakan Kelly Purwanto?
Selain dia sebagai seorang superstar, sifatnya di luar lapangan juga sangat humble kepada para penggemar.
Para pemain junior, para manajemen, dia orangnya sangat humble.
Jadi kenapa saya idolakan dia?
Karena ya itu dia di luar dan di dalam lapangannya baik gitu.
Yang dari dulu diimpikan sih ingin juara satu di Indonesia ya.
Setelah di kampus gagal, cuma bisa dapat juara dua, juara dua terus.
Ya, semoga di IBL nanti ini saya bisa dapat gelar juara sih.
Bikin juara. Pasti semua orang yang main
Bermain basket di profesional, pasti ingin mendapatkan hal itu tersebut.
Kalau harapan sih ya itu ingin membela timnas. Dan
Tapi kita nggak ada yang tahu ya.
Keadaan kita ke depan bagaimana.
Tuhan ngasih jalannya kayak mana.
Tetap ya dalam melakukan segala hal, ngelakuin yang terbaik aja.